Di tengah melonjaknya kasus COVID-19 di berbagai daerah,
Muncul desakan bagi pemerintah untuk memperketat dan membatasi kegiatan masyarakat.
Namun pengusaha tidak setuju jika pemerintah melakukan lockdown total.
Pasalnya hal ini akan berdampak pada kelangsungan usaha mereka dan juga nasib pekerja.
Pengusaha tidak setuju jika pemerintah melakukan lockdown total.
Pasalnya, pemberlakuan lockdown total akan berdampak pada kelangsungan usaha dan nasib pekerja.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Wakil Ketua Umum Bidang Perdagangan Kamar Dagang dan Industri, Beni Sutrisno,
Menyatakan kurang setuju dengan lockdown total.
Karena efeknya akan langsung berimbas ke pengusaha dan pekerja.
Selain itu, dampak lockdown total akan langsung terasa sejak hari pertama kebijakan itu diberlakukan.
Kadin lebih menyarankan pemerintah untuk mempercepat program vaksinasi COVID-19.
Sambil terus memperketat pelaksanaan protokol kesehatan di ruang publik.
Sebelumnya ratusan orang yang tergabung.
Dalam lapor COVID-19 dan segenap kelompok masyarakat sipil lainnya.
Menaikkan petisi online yang berisi desakan agar Presiden Joko Widodo.
Lekas melakukan karantina wilayah atau lockdown.
Hingga Jumat sore, petisi yang disertai surat terbuka dan dibuat melalui Google Documents itu.
Telah diteken oleh 210 orang.
Dalam petisi tersebut, masyarakat sipil meminta agar Jokowi menggunakan wewenang secara bijak.
Dalam mengambil tindakan bersama seluruh jajaran pemerintahan.
Petisi juga meminta agar dalam situasi darurat.
Kesehatan publik seperti saat ini.
Pemerintah bukan memikirkan ekonomi dan fokus pada aspek kesehatan.
Sebelum sistem kesehatan kolaps.
Ya, di tengah situasi pandemi yang bisa dibilang kembali genting saat ini,
Sebuah petisi daring muncul dialamatkan kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk segera memberlakukan lockdown.
Di sisi lain, sebagian besar pelaku sektor usaha dari berbagai asosiasi.
Mengatakan tidak untuk opsi lockdown tersebut.
Kita elaborasi lebih lanjut dengan para tamu yang sudah hadir malam ini di CNN.
Ada pertama, saya sapa dulu Ibu Levita Gesupit.
Ketua Komite Tetap Bidang Waralaba, Lisensi dan Kemitraan Kadin Indonesia.
Selamat malam, Bu Levita.
Sehat Ibu ya?
Sehat, terima kasih.
Sehat semuanya, alhamdulillah.
Kemudian yang kedua ada Pak Yemiko Happy, penggerak lapor COVID-19.
Selamat malam, Pak Yemiko.
Selamat malam, Mbak.
Saya harap sehat juga ya, Pak.
Kita langsung saja mulai diskusinya.
Saya ke Pak Yemiko terlebih dahulu ini.
Pak Yemiko, petisinya sudah keluar.
Tapi apa saja mungkin urgensi pengadaan petisi daring untuk presiden ini dalam memberlakukan lockdown?
Bukan opsi pembatasan yang sudah pernah dilakukan sebelumnya di Indonesia.
Ya, terima kasih, Mbak.
Belakangan kita mulai menghadapi kenaikan kasus cukup drastis ya belakangan.
Jadi Mei kita mulai turun ya.
Tapi setelah bulan Juni, Idul Raya.
Kita melihat bahwa kenaikan cukup signifikan.
Bahkan sampai bed occupation rate-nya cukup hampir mendekati 100% itu kan menjadi salah satu keadaan yang paling genting pada sisi treatment begitu.
Nah, kami melihat bahwa itu tidak bisa kita biarkan.
Bahwa ini kita sudah menemukan beberapa laporan-laporan dari masyarakat bahwa tidak ada yang meninggal di jalan karena rumah sakit.
Ada juga orang-orang yang tidak mendapatkan.
ICU, yang di IGD hanya diberikan tempat duduk di kursi roda begitu.
Kami melihat bahwa ada banyak persoalan persoalan di fasilitas kesehatan.
Ya, tentunya ini bukan menjadi hal yang bisa kita sepelekan.
Tetapi harus kita sikapi secara serius begitu.
Nah, apalagi belakangan kita melihat bahwa kita itu masih belum ke sini.
Kita satu tahun sudah pandemi kok masih fokusnya bersih belum selesai-selesai.
Kita katanya belajar, tapi kapan?
Kita mengaktualisasikan pembelajaran kita pandemi selama satu tahun terakhir ini.
Jadi sederhananya semacam itu, Mbak.
So far untuk petisi daring ini sendiri bagaimana?
Sudah berapa orang yang menandatangani?
Sampai malam ini kita sudah ada sekitar 2.200 orang yang menandatangani petisi ini begitu.
Jadi kami cukup lega.
Banyak masyarakat yang memiliki keresahan yang sama dengan kami.
Dan berkenan untuk menandatangani.
Dan kami cukup.

Karena nggak multidimensi yang menandatangani.
Mulai dari petani, mulai dari survivor, sampai profesor, sampai akademisi.
Bahkan sampai wakil komisi di DPR.
Jadi kita merasakan bahwa ternyata masih banyak orang yang memiliki keprihatinan sama.
Kait dengan kondisi kita belakangan ini.
Jadi sudah lebih dari 2.000 yang menandatangani petisi ingin pemerintah memberlakukan lockdown.
Tapi kalau misalnya.
Dari pengusaha sendiri, Bu.
Dari sektor usaha, Bu Levita.
Pengusaha juga sudah ramai-ramai mengatakan menolak opsi lockdown.
Bisa dielaborasi lebih lanjut, Bu?
Ya, seperti kita ketahui.
Bahwa perekonomian kita sekarang dalam masa pemulihan.
Ya, kita tahu bahwa dalam satu tahun terakhir.
Itu ekonomi kita benar-benar luar biasa mengalami penurunan.
Dan pada saat ini perekonomian itu.
Sementara dalam masa pemulihan.
Terjadi kenaikan kenaikan yang lumayan bagi para pelaku usaha itu.
Sehingga apabila dilakukan lockdown kembali dengan secara menyeluruh.
Itu pasti berdampak seperti akan penutupan usaha-usaha.
Yang pada saat ini mungkin baru dibuka.
Nah, kalau penutupan tempat usaha artinya berdampak juga kepada tenaga kerja.
Nah, apakah pemerintah sudah siap untuk memberikan tunjangan?
Bagi tenaga kerja tenaga kerja yang pada akhirnya akan mengalami.
Kena dirumahkan seperti yang sebelumnya.
Oke, selama ini subsidi atau tunjangan tersebut sudah cukup nggak, Bu Levita?
Ya kalau dibilang cukup atau tidak.
Ya, kalau menurut kami belum cukup.

itu pun kan belum merata ke seluruhnya.
Walaupun begitu, pengusaha juga berusaha.
Berusaha untuk tidak melakukan.
Untuk tidak melakukan yang namanya PHK.
Ataupun yang tadinya dirumahkan akhirnya mulai masuk kembali di dalam pekerjaannya.
Nah, ini baru terjadi pemulihan.
Baru terjadi usaha-usaha dibuka kembali.
Nah, kalau diberlakukan lockdown kembali,
Artinya usaha-usaha terus akan terjadi penurunan.
Seperti yang kita alami tahun lalu pada saat terjadinya awal COVID. Seperti itu.
Itu nanti akan kita bahas ya Bu ya mengenai komparasi kerugian yang dialami oleh sektor usaha gitu.
Kalau membandingkan dengan PSBB ketika tahun 2020 dengan kemungkinan adanya lockdown di tahun 2021.
Tapi saya kembali lagi ke Pak Yemi.
Ini kalau misalnya tadi ketakutan atau keberatan dari sektor usaha gitu.
Dan mengaitkannya dengan isi dari petisi ini sendiri.
Apa aja sih poin yang krusial, kemudian juga mungkin ada fokus penanganannya terkait dengan sektor usaha gitu.
Ketika banyak sekali yang terdampak, banyak sekali yang mengalami kerugian, banyak sekali yang harus berjuang untuk mempertahankan hidup.
Tapi dengan adanya opsi lockdown tersebut, apakah ini juga menjadi salah satu concern dari isi petisinya?
Jadi kita kan menginginkan adanya karantina wilayah super ketat ya.
Secara khusus di Jawa dulu.
Bahwa sebenarnya kan ini bukan tentang nyawa yang hanya sebatas angka.
Bukan hanya tentang orang yang kehilangan itu kita tidak memiliki rasa duka.
Ingatan-ingatan kan juga kita selalu memiliki atas orang-orang yang hilang begitu.
Nah, dalam artian ini kita menekankan bahwa yang pertama, kita menginginkan pemerintah ya untuk segera memperbaiki sistem penanganan gawat darurat terpadu.
Termasuk juga pre-hospital care, rujukan, ambulan, dan pelayanan di puskesmas juga rumah sakit.
Serta meningkatkan kapasitas guna mengantisipasi lonjakan kasus.
Lalu ada 10 ya Mbak, itu yang pertama.
Yang kedua, paling tidak mengeluarkan keputusan karantina wilayah.
Ini yang kami inginkan.
Serta mempertegas pembatasan pergerakan fisik.
Lalu peningkatan tes dan lacak.
Nah, ya, karena bagaimanapun karantina wilayah misalkan tidak dibarengi dengan 3T pasti akan menyengsarakan masyarakat.
Oleh sebab itu kita menginginkan di situlah pendamaian antara apa yang kita perdebatkan sampai sekarang ini.
Ya, ekonomi over public health atau sebaliknya gitu.
Sebenarnya kita cuma menginginkan karantina wilayah.
T-nya diperbanyak, diperkuat.
Lalu yang keempat, kita menginginkan menunda pembukaan sekolah tatap muka dulu.
Sampai penurunan kasus.
Lalu yang kelima, kita mempercepat vaksinasi gratis semua orang di atas 18 tahun.
Dengan prioritas usia lanjut usia atau manula.
Lalu yang keenam, memperbaiki.
Memperbaiki sistem pendataan dan pelaporan kasus serta kematian karena COVID.
Sehingga masyarakat itu memiliki gambaran yang akurat.
Terkait dengan kondisi pandemi kita.
Kita akan melihat belakangan bahwa datanya saja tidak sesuai bagaimana masyarakat persepsi yang baik.
Kayak dengan pandemi ini.
Begitu. Lalu yang ketujuh, meningkatkan kompetensi tenaga kesehatan.
Bentuk penguatan puskesmas.
Selaku garda terdepan terhadap layanan kesehatan masyarakat ini.
Masyarakat kena COVID.
Juga relawan COVID.
Termasuk petugas kecamatan, kelurahan, atau RW.
Lalu yang kedelapan, memperkuat fasilitas kesehatan.
Khususnya puskesmas dan rumah sakit dengan suplai alat pelindung diri.
Lalu yang kesembilan, menjamin perlindungan tenaga kesehatan.
Serta jaminan insentif dan santunan bagi tenaga kesehatan.
Dan yang terakhir, mengkomunikasikan kebijakan karantina wilayah.
Dan pembatasan sosial yang ketat secara konsisten.
Dan terus menerus.
Melalui berbagai kanal media komunikasi yang dimiliki pemerintah nasional dan daerah.
Paling tidak ada 10 permintaan kami kepada pemerintah.
Jadi kita menganggap bahwa dengan 10 ini sudah ada jalan tengah di antara persoalan yang kita perdebatkan sampai sejauh ini begitu.
Jadi paling tidak itu yang bisa saya katakan.
Oke, kita bedah satu-satu, tapi tadi saya tertarik dengan membatasi pergerakan masyarakat.
Tapi Pak Yemiko, kalau misalnya membicarakan mengenai pergerakan masyarakat, kita juga tidak bisa mengindahkan pergerakan masyarakat itu ke mana saja.
Dan salah satunya adalah ke tempat-tempat atau lokasi-lokasi yang juga.
Menyokong roda perekonomian di berbagai wilayah.
Yang seperti ditakutkan oleh sektor usaha jika ini dibatasi pergerakannya pasti tentunya akan berdampak pada sektor usaha.
Nah, kira-kira apakah ini atau permintaan dari lapor COVID?
Bagaimana isi petisinya ini bisa menjangkau atau menjamin bahwa roda perekonomian tersebut jika diberlakukan lockdown ini juga tidak terdampak secara signifikan gitu.
Atau merugikan secara luas seperti itu?
Jadi yang pertama berbicara tentang lockdown itu kan berarti kita yang khawatirkan kan kebutuhan dasar ya Mbak.
Tetapi kalau misalkan kita kembali kepada peraturan, pemerintah sudah ada loh undang karantina kesehatan dan menjamin semuanya.
Ya, misalnya seperti dilakukan tahun lalu ya, Mas Cimiko ya.
Dikatakan bahwa pemerintah pusat dan Pemda bertanggung jawab ketersediaan sumber daya yang diberlakukan.
Pasal 8 juga mengatakan setiap orang mempunyai hak mendapatkan pelayanan kesehatan dasar.
Kebutuhan medis, kebutuhan pangan, dan kehidupan sehari-hari selama karantina.
Lalu juga Mas kita melihat pasal 55 ayat 1, ya kan, bahkan pemerintah itu menjamin kebutuhan hidup tiap warga negara sampai makanan hewan ternak, ya.
Hewan ternak yang di wilayah karantina. Itu menjadi tanggung jawab pemerintah pusat. Kami menginginkan bahwa dijamin.
Jadi kebutuhan dasar itu sudah dijamin.
Ini kalau misalkan kita masih mengkhawatirkan, kita ya.
Saya pikir malah dengan orangnya.
Dengan orangnya, bukan tentang peraturannya.
Kita sudah dijamin.
Kalau misalkan itu gagal, berarti kita harus mengoreksi reformasi birokrasi yang ada.
Kita harapkan agar pemerintah bisa ya menyokong kebutuhan dasar dari masyarakat itu walaupun nanti apa pun penanganan yang akan diberlakukan ke depannya.
Kita atau saya kembali ke Bu Levita lagi nih, Bu Levita, dengan adanya masukan kemudian juga isi-isi dari petisi daring yang dilakukan atau dimajukan oleh lapor COVID tersebut.
Ini tentunya akan mengarah kepada tindakan yang diharapkan dari pemerintah.
Dan kita juga bicara mengenai masyarakat yang juga menandatangani petisi tersebut juga berharap adanya pembatasan, kemudian juga masih adanya resistensi dari masyarakat yang mempertanyakan tindakan pemerintah gitu.
Ketika mereka mempertanyakan pelarangan mudik, sementara pusat perbelanjaan atau tempat hiburan ini dibuka.
Tanggapan dari Bu Levita seperti apa?
Mungkin harus dilihat ya.
Bahwa lockdown boleh, tapi jangan diseragamkan semua.
Mungkin pemerintah bisa melihat untuk COVID itu, kluster COVID terbesar terbanyak itu di mana.
Apakah itu ada di tempat wisata, apakah itu ada di mal, apakah itu ada di perkantoran, atau di aktivitas seharian.
Sehingga mungkin dengan survei tersebut pemerintah bisa mengetahui.
Kalaupun mau dilakukan lockdown.
Itu mungkin lockdown di tempat-tempat yang klaster COVID-nya besar.
Karena kita lihat para pengusaha pun mungkin seperti di mall ya, atau yang di tempat-tempat usaha lain yang stand alone.
Mereka melakukan prokes yang begitu ketat.
Nah, jadi mungkin pemerintah bisa lebih memperketat lagi prokesnya.
Sehingga para pelaku usaha yang membuka usahanya benar-benar memberlakukan prokes yang.
Yang ketat, yang disiplin.
Dan pemerintah pun mungkin dapat memberikan award atau prestasi bagi pelaku usaha yang benar-benar memberikan, yang memberlakukan prokes tersebut.
Karena kalau menurut kami kalau semua lockdown diseragamkan seperti tahun lalu, itu sudah pasti akan berdampak pada pelaku usaha, khususnya akan perekonomian Indonesia.
Memang kan kalau kita lihat kesehatan perlu.
Ini berdua ini memang harus sejalan.
Kesehatan tanpa ekonomi juga dampaknya juga nggak baik.
Ekonomi tanpa kesehatan juga dampaknya juga kurang baik begitu.
Jadi sebaiknya dilihatlah, dilihat kembali.
Memang kalau emang mau dilakukan lockdown.
Dilihat disurvei terlebih dahulu.
Di mana, di klaster mana yang COVID tersebut yang banyak berkembang.
Oke, berarti harus mencari opsi yang bisa jadi win-win solution ya, Bu Levita dan juga Pak Yemiko.
Nah, kita juga ingin menanyakan terkait dengan kerugian seperti apa sih yang dialami oleh sektor usaha gitu.
Melihat bagaimana PSBB berlangsung di tahun 2020 dan apa kemungkinan yang bakal terjadi jika dilakukan lockdown di tahun ini.
Tapi akan kita bahas dalam segmen berikutnya.
Karena CNN Indonesia Newscast segera kembali. Tetaplah bersama kami.
Kita lanjutkan kembali dialog kita terkait dengan menimbang urgensi dari lockdown di tengah situasi pandemi saat ini.
Kita masih akan atau kita masih terhubung dengan dua narasumber saya di CNN Indonesia Newscast.
Yang pertama ada.
Bu Levita G. Supit dan juga Pak Yemiko Happy.
Bapak-bapak dan Ibu, Bapak dan Ibu masih bersama kami ya.
Oke, saya ke Bu Levita lagi nih.
Tadi kan saya ingin menanyakan terkait dengan kerugian seperti apa sih yang dialami oleh sektor usaha.
Menimbang atau mengkomparasi dengan PSBB di tahun 2020 dan kemungkinan jika adanya lockdown atau diberlakukannya lockdown pada tahun ini?
Tahun lalu pada saat COVID dimulai itu,
Berdampak itu ada yang tutup sementara dan ada tutup dan ada pada akhirnya tutup selamanya.
Karena kita semua mengalami sesuatu yang belum pernah kita alami.
Dan kalau pada saat ini terjadi lagi lockdown seperti tahun lalu, mungkin dampaknya tidak seperti tahun lalu sekali ya.
Karena para pelaku usaha itu sudah belajar.
Udah belajar pengalaman dari tahun lalu.
Cuman kita amat merasakan betapa susahnya kita untuk melakukan pemulihan ekonomi di dalam usaha kita.
Khususnya pada saat dilakukannya lockdown ini begitu.
Dan di akhir tahun 2020 para pelaku usaha berusaha.
Berusaha untuk yang tadinya tutup, berusaha untuk buka.
Terus yang tadinya merumahkan karyawan.
Berusaha untuk memakai mereka kembali.
Nah, dari bulan ke bulan dan akhirnya pemulihan itu sudah kelihatan terjadi.
Nah, sekarang dengan dilakukannya lockdown ini, kita udah yakin bahwa ini akan terjadi lagi.
Akan terjadi lagi kejadian yang tahun lalu.
Di mana ya tentu kalau lockdown dan usaha-usaha akan ditutup.
Udah pasti ekonomi kita juga akan jadi penurunan yang signifikan juga.
Dan untuk menaikkan itu butuh waktu.
Butuh waktu, butuh usaha yang harus dilakukan oleh para pelaku usaha.
Dan harus diingat juga kalau usaha-usaha ditutup otomatis akan berdampak kepada tenaga kerja.
Tenaga kerja gitu loh. Tenaga kerja itu kan mereka kan butuh hidup.
Mereka kan harus bisa bertahan.
Nah, itulah yang pemerintah harus pikirkan juga.
Kami pengusaha juga memikirkan hal tersebut.
Tapi kami nggak bisa untuk menanganinya sendiri.
Kami juga butuh pemerintah untuk bisa kita sama-sama menanggulangi.
Apabila terjadinya lockdown dan berdampak pada usaha tutup.
Dan itu akan berdampak kepada tenaga kerja.
Nah, ini yang harus kita cari solusinya bersama.
Pengusaha tidak mampu untuk memberikan mempunyai solusi sendirian.
Bu Levita, kalau hitung-hitungannya dari Kadin ketika ini akan diberlakukan lockdown,
Berapa tahun sektor usaha bisa memulihkan diri gitu?
Kembali seperti keadaan semula.
Wah, itu paling cepat adalah sekitar 3 tahun.
Ya, itu paling cepat.
Jadi estimasi kita kalau 3 sampai 5 tahun.
Paling cepat 3 tahun dan itu tidak semua bidang usaha.
Bisa mencapai untuk 3 tahun tersebut.
Nah, jadi kita bayangkan kalau dari sekarang 3 tahun sampai 5 tahun baru usaha itu akan pulih kembali.
Nah, kita bisa pikirkan apa yang akan terjadi seperti.
Opsi yang paling ideal menurut Kadin sendiri gimana, Bu?
Kami sih tadi yang seperti saya katakan.
Benar, kita tidak lockdown boleh dilakukan.
Tapi harus melihat di mana sih lockdown itu diberlakukan begitu.
Karena kasihan para pengusaha-pengusaha yang sudah memberlakukan prokes yang begitu luar biasa.
Yang ketatnya begitu.
Tapi mereka diabaikan dan tetap diberlakukan lockdown juga terhadap usaha mereka.
Jadi kami sarankan.
Kami juga bukan berarti kami nggak menjaga kesehatan.
Kami pun memerlukan untuk menjaga kesehatan ya.
Karena begitu banyak tenaga kerja yang dibawahi oleh para pengusaha-pengusaha.
Jadi saran kami tentu yang pertama adalah prokes itu lebih dikuatkan lagi, lebih disiplinkan lagi.
Dan untuk memperlakukan lockdown itu jangan diberlakukan ke semuanya.
Tapi lihatlah di mana yang COVID itu yang benar-benar meningkat dan berkembang.
Pak Yemiko, argumen dari sektor usaha sudah dikatakan.
Gimana tanggapan dari Lapor Covid sendiri?
Apakah ini petisi atau isi petisinya masih bisa dinegosiasikan?
Jadi pertama-tama begini.
Memang benar ya.
Protokol kesehatan itu kayak.
Seakan-akan mantra ajaib ya.
Apa pun berdasarkan pada protokol kesehatan.
Tetapi realitanya sampai sekarang.
kami masih menanggung
Menerima banyak sekali laporan.
Perihal klaster yang terjadi di perusahaan.
Kluster yang terjadi di pabrik.
Dan itu menunjukkan bahwa memang sekalipun.
Sekalipun memang kita memiliki pendapat terkait dengan protokol kesehatan, itu adalah yang terutama.
Masih terlalu banyak kebocoran-kebocoran.
Masyarakat yang mungkin terlalu lelah.
Dengan lama-lamanya pandemi.
Itu juga terlalu ya apa ya, bagaimana ya?
Bagi saya itu juga kurang ideal begitu.
Jadi dalam artian ini.
Kalau misalkan memang kita benar-benar mau mengambil waktu.
Perketat mobilitas warga.
Bagi saya itu jauh lebih penting.
Pertama, lalu yang kedua.
Oke, mungkin pemulihan ekonomi membutuhkan waktu 3 tahun.
Ya ke depan ya dengan kata.
Nah, tetapi kalau misalkan pandeminya masih terus berjalan.
Kita nggak tahu kapan.
Ekonomi mau berani pulih bagaimana?
Kalau misalkan karyawannya terinfeksi.
Sedangkan vaksinasi sampai sekarang juga masih terseok-seok.
Itu kan menunjukkan bahwa.
Kita masih begitu banyak tantangan yang harus kita lalui bersama.
Macam kerjasama kolaborasi.
Karena bagi apa?
Bagi kami masih melihat bahwa sebenarnya.
Masyarakat-masyarakat yang menengah ke bawah.
Secara khusus begitu merasakan.
Betapa susahnya mendapatkan akses kepada fasilitas kesehatan.
Perusahaan yang memberikan BPJS.
Untuk misalkan contohnya.
Bagaimana dengan masyarakat menengah ke bawah?
Yang merasakan semacam itu.
Rawat di rumah sakit.
Susahnya mencari uang.
Dalam artian ini.
Jaminan atas kehidupan kebutuhan dasar.
Sudah di.
Nah, oleh sebab itu kami mohon.
Ya, dalam artian ini kepada pemerintah.
Untuk memberikan langkah.
Jalan tengah di antara ini semua.
Begitu dalam artian ini ya.
Kami selalu meyakinkan.
Keputusan kami bahwa pemerintah bisa.
Kami mengapresiasi perjalanan pemerintah.
Sampai selama ini.
Sudah ya bisa dikatakan.
Berikan banyak dampak ya.
Kepada masyarakat ya.
Daripada tidak melakukan apa pun sama sekali.
Tapi yang kami mau tekankan.
Di sini adalah bahwa.
Menganggap kesehatan publik.
Adalah hal yang penting.
Masih mencoba berdiri di atas dua kaki.
Ya, dalam masa krisis ini.
Perhatian kita selalu terpecah.
Ya pada akhirnya ya.
Dalam artian ini.
Bagaimana kita mau terus menjalankan usaha kita?
Terus produktif ya.
Andai kata misalkan perusahaan kita.
Dari laporan kami ya.
Dari laporan yang masuk kepada kami.
Ada beberapa perusahaan.
Membiarkan perusahaan itu.
Memaksa karyawannya untuk masuk.
Untuk masuk sekalipun.
Kasus positif di sana.
Kami tidak bisa menggeneralisir.
Tapi itu ada.
Sebab itu.
Itu kan menunjukkan bahwa sebenarnya.
Ada beberapa laporan-laporan.
Dengan hal itu yang kami terima.
Kami sama sekali tidak.
Tapi benar-benar itu ada.
Sejauh ini adalah salah satu
Yang jadi poin krusial.
Yang harus diperbaiki.
Dan juga 3T tentunya.
Ini di semua wilayah.
Dan kalau misalnya kita melihat.
Bagaimana pemerintah daerah.
Sampai dengan saat ini.
Mungkin ada masukan.
Kalau tadi saya sudah tanya sama Bu Levita.
Bisa dijadikan win-win solution.
Kalau dari kacamatanya.
Pemerintah untuk membuat.
Keputusan karantina wilayah.
Khususnya di Jawa.
Secara khusus Jawa dulu.
Karena kan sekarang di Jawa ini kan.
Tempat berkumpulnya varian Alpha.
Yang dari India, Afrika Selatan.
Dan dari Inggris.
Ini kan menunjukkan bahwa.
Masih bisa applicable ya, Mas?
Saat ini ya, Mas?
Jadi dalam artian ini.
Kita melihat sekarang.
Seperti di Kudus ya.
Jawa Tengah ya.
Pantai utara Jawa Tengah.
Ya, wilayah-wilayah semacam.
Kan menjadi tinggi.
Naik Bandung ya.
Dia juga sudah melakukan lockdown.
Itu kan menunjukkan bahwa sebenarnya.
Ya kami mengapresiasi pemerintah.
Sudah bergerak untuk ini.
Menantikan ini dalam skala yang lebih luas.
Perketat di Jawa duluan.
Dalam pandangan kami.
Untuk Bu Levita.
Antisipasi dari para pengusaha.
Minta gambarannya gitu.
Dengan adanya kemungkinan diberlakukannya kembali pembatasan.
Seperti yang disuarakan oleh isi petisi daring.
Ada antisipasi ke depannya, Bu?
Jika ini benar-benar diberlakukan.
Ya paling satu-satunya.
Yang bisa dilakukan adalah tentu.
Kalau misalnya bagi pelaku usaha yang sekarang ada di mall.
Atau di tempat-tempat usaha lainnya.
Satunya hanya biasanya.
Jualan melalui online, paling seperti itu.
Tapi itu pun biasanya.
Hasilnya tidak terlalu.
Maksimal. Nah, sekarang.
Memang pengusaha lagi berusaha.
Bersama dengan pemerintah.
Bisa juga pemerintah bisa.
Menolong para pengusaha juga.
Apa yang harus apa.
Pengusaha bisa tetap survive.
Dengan usaha yang baru.
Yang baru dipulihkan.
Beberapa waktu ini. Paling itu.
Harapan kita aja, jadi ini tadi.
Teman-teman pengusaha juga bicara.
Saya harapan kami semua.
Yang secara semuanya.
Diberlakukan seperti itu.
Diskusi yang sungguh insightful.
Pada malam hari ini Bapak dan Ibu sekalian.
Tapi sayang karena durasinya terbatas, kita harus.
Sudahi dulu dialognya pada malam hari ini.
Kita sama-sama tentu berharap ya akan ada.
Opsi yang menjadi win-win solution.
Jalan tengah supaya pada akhirnya.
Ini memprioritaskan kepentingan umum yang terbanyak.
Yang harusnya menjadi fokus dari pemerintah.
Baik pusat maupun daerah, yaitu.
Rakyat Indonesia. Terima kasih.
Sekali atas waktunya Ibu Levita dan juga.
Pak Yemiko dalam CNN Indonesia Newscast.
Pada malam hari ini sehat selalu, selamat malam.